Yang saya agak sedikit pertanyakan besar-besaran adalah.
Saya sudah berulang-ulang posting di IG kepada bapaknya Egy, Egy ya? Eki.
Bapaknya Eki yang almarhum yang laki yang meninggal.
Yang bapaknya adalah Kapolsek.
Boleh nggak kami komunikasi dengan Pak Rudi?
Karena bapaknya dari awal ikut menyelidiki kasus ini.
Tapi sampai hari ini bapaknya tidak mau komunikasi dengan kita.
Padahal tujuan kita kan untuk menangkap 3 DPO ini.
Ada apa? Hanya Pak Rudi yang bisa jawab.
Ini kan kepentingan anaknya kandungnya, bukan kepentingan kami.
Sudah saya posting di Instagram.
Sudah dapat nomor IG-nya Pak Rudi.
Saya udah chat tapi nggak dibalas.
Dan namanya juga Instagram Hotman.
Pasti sampai orang di hutan di Irian Barat pun.
Buka. Apakah sudah ada tim kuasa hukum yang mendatangi Pak Rudiana? Seperti apa? Boro-boro dia nggak mau.
Chat aja nggak mau jawab, gimana bisa kita mendatangi?
Nomornya kita udah dapat, nomor WA-nya.
Bukan tidak mau ya Bang ya?
Keluhan saya kenapa kamu tidak mau reksomen?
Sudah jutaan orang juga memberikan komen.
Karena sudah jutaan, hampir semua orang Cirebon juga mempertanyakan.
Kenapa bapaknya tidak mau berkomunikasi dengan kita?
Rakyat Indonesia juga banyak benar yang komentar.